Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono meresmikan kapal angkut tank AT-4 Teluk Palu buatan dalam negeri.
Kapal angkut ini dibuat galangan PT Daya Radar Panjang, Bandar Lampung.
KRI Teluk Palu nomor lambung 523 memiliki panjang 120 meter dan lebar 18 meter.
Kapal yang mampu melaju hingga kecepatan 16 knots ini.
Memiliki kemampuan jelajah hingga 7.200 nautical miles.
Dan kapal ini juga dilengkapi persenjataan 2 pucuk MER 40 mm serta 2 pucuk MER 12,7 mm.
KRI senilai 350 miliar rupiah ini dapat mengangkut 10 tank Leopard.
Sebuah Panzer 2 AVBL, sebuah transporter, dan dua helikopter.
Selain meresmikan penggunaan KRI Teluk Palu,
Kasal juga melantik Letkol Laut.
Siswandoni yang menjadi Komandan KRI Teluk Palu.
Delivery kapal Athena dari Teluk Palu 523 dari PT JRU.
Yang nantinya akan di bawah pembinaan Pangkolinlamil.
Ini mempunyai kemampuan untuk angkut tank maupun untuk landing seat tank.
Jadi bisa untuk melaksanakan pitching.